Kemarin kita tahu bahwa kondisi cuaca ini memang sangat rawan ya.
Apalagi kemarin angin cukup kencang.
Ada beberapa yang tumbang dan memang ada pohon-pohon yang
Kendaraan, terus juga ada beberapa warga masyarakat yang luka.
Ada kurang lebih sekitar 11 titik ya.
Titik kalau nggak salah.
Nah, ini makanya pemerintah kota.
Ini sudah punya program.
Kita mengasurasikan kejadian seperti itu.
Jadi buat masyarakat yang terdampak dan menjadi korban.
Silahkan menghubungi Dinas Kebudayaan dan Pariwisata ya.
Di sana akan insya Allah akan ditangani.